Seorang ibu pingsan di Jalan Balai Kota Pasuruan, Jawa Timur pada Kamis siang.
Diketahui identitas ibu ini bernama Indah Fantian, warga desa Kebrukan, Kecamatan Grati.
Ia nekat berjalan kaki dari rumahnya di Kecamatan Grati menuju rumah kakaknya di Kota Pasuruan.
Yang berjarak puluhan kilometer untuk meminjam uang Rp100.000.
Uang itu hendak dibelikan beras dan kebutuhan lain untuk menyambung hidup.
Indah mengaku suaminya yang menjadi kuli bangunan telah menganggur sejak 3 bulan lalu.
Petugas kepolisian Kota Pasuruan bersimpati dan memberikan bantuan bahan pangan kepada Indah.
Indah tidak terdaftar sebagai penerima bantuan sosial tunai dan BLT dari pemerintah pusat.
Yang bersangkutan kelaparan karena jarak tempuh perjalanan kaki dari Grati.
Karena bersangkutan adalah warga dari Grati ke wilayah Balai Kota kurang lebih hampir 25 kilo.
Dan juga ingin mencari tambahan pekerjaan karena yang bersangkutan memang sudah tidak bekerja.
Dan juga suami yang bersangkutan sudah tidak bekerja juga, diputus kerjaan dari pekerjaan karena adanya pandemi corona ini.
Menurut Kapolresta, rencananya bantuan bahan pangan ini akan diberikan.
Sampai mereka mendapatkan pekerjaan.